Petugas tim pemulasaraan Posko Monas Jumat pagi.
Diterjunkan ke lokasi untuk mengevakuasi seorang warga yang meninggal di rumah.
Korban adalah Supini, wanita berusia 52 tahun yang sedang menjalani isolasi mandiri di rumahnya.
Di Jalan Apron, RT 13 RW 06, Kelurahan Kebon Kosong, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Proses evakuasi jenazah dari lantai 2 rumah diwarnai isak tangis keluarga.
Petugas menduga korban yang baru beberapa hari menjalani isolasi mandiri karena terpapar COVID-19.
Tidak mampu bertahan akibat penyakit jantung yang dideritanya.
Meninggalnya Supini menambah panjang daftar kasus kematian di Jakarta akibat COVID-19.
Dalam sepekan saja, 256 jenazah telah dievakuasi tim Posko Monas.
Dan rata-rata berusia parubaya serta lansia yang telah divaksin.
Kalau masalah kesulitan banyak sekali karena terkendala dengan berkaitan oleh berbagai pihak.
Kira-kira seperti itu yang menyangkut.
Tim kita yang hanya satu tim, kemudian menyangkut kita mewilayah seluruh DKI.
Kemudian sarana prasarana yang itu artinya belum.
Artinya tidak hanya mungkin kita sendiri orangnya.
Karena semua yang menyiapkan adalah instansi lain, artinya dari Puskes.
Kalau puskes belum siap, artinya kita sendiri juga harus menunggu.
Kemudian dari Dinas Pemakaman sendiri.
Tingginya angka kematian setiap hari juga menambah sulit tim pemulasaraan Posko Monas.
Lantaran kurangnya personel dan minimnya ambulans.
Gali Putra, Jakarta.